Posko laporan korban Dimas Kanjeng Taat Pribadi di Samarinda menerima satu laporan yang mengaku korban kasus penipuan berkedok penggandaan uang Taat Pribadi.
Korban melaporkan dua pengasuh Majelis Taklim yang mengaku sebagai pimpinan Padepokan Dimas Kanjeng di Samarinda.
Dengan membawa dua kotak kayu, Ide bersama anaknya mendatangi ruang sentral pelayanan kepolisian terpadu Polresta Samarinda.
Ide melaporkan tindakan penipuan yang dilakukan pimpinan Padepokan Dimas Kanjeng Taat Pribadi di Samarinda.
Tahun 2013, Ide mengaku diajak bergabung untuk menjadi pengikut Taat Pribadi dengan menyetor uang mahar 23,5 juta rupiah.
Uang itu kemudian ditukar dengan sebuah kotak kayu yang berisi uang 10.000, gelang dan sebuah kertas yang berisi amalan.